Nah, setelah tadi kita sudah berkunjung ke Inggris, kita akan ke Belanda.
Emang kita seneng banget nih ngajak pemirsa jalan-jalan ya.
Iya, walaupun dari kacamata kamera, tetapi pasti kesannya tidak akan berkurang ya.
Benar sekali, ini tetap jalan-jalan kok judulnya nih.
Bagaimana kira-kira keadaan Ramadan di sana?
Iya, ini Belanda selain memang negara Eropa, negara ini pun memiliki hubungan historis dengan Indonesia ya.
Dan kita sekarang telah terhubung via Skype dengan Tika Ramadini.
Warga negara Indonesia yang sedang menempuh studi di Leiden, Belanda.
Baik, Mbak Tika, halo, good morning waktu Jakarta.
Iya, Mbak Tika bisa diceritakan sedikit nggak sih bagaimana keadaan Ramadan di Belanda pada saat ini?
Lagi sudah menjelang Idul Fitri dari 10 hari dari sekarang ya.
Tanggal 5 ya Idul Fitri ya.
Sekarang sih di sini ya hampir sama aja sih sama hari-hari biasa.
Soalnya sebenarnya nggak sebanyak itu ya.
Beberapa toko-toko ada korma gitu. Oh.
Oh, berarti nggak jauh berbeda ya.
Tapi kalau misalnya berbicara mengenai makanan ini, pasti berbeda dong.
Di sana kan pasti Mbak kalau pengen kolak itu tidak ada dong.
Ini gimana menyiasati rasa rindu terhadap makanan lokal Indonesia?
Untungnya di Belanda sih.
Banyak makanan Indonesia ya.
Restoran Belanda itu ada.
Di Belanda restoran Indonesia hampir 400.
Wow, banyak ya.
Ya, banyak banget, banyak banget.
Jadi cukup mudah dan lumayan lah kalau kangen bisa.
Ya, tinggal beli makanan.
Jadi Bu Atika ini seperti pindah ke Indonesia tapi di bagian Eropa seperti

kalau membicarakan tentang persenjataan indonesia apa yang bisa kita lakukan
Warga negara Belanda sendiri tentang puasa itu bagaimana sih?
Apa sering tanya-tanya sama temannya?
Kok lama banget sih nggak makan nggak minumnya atau bagaimana begitu?
Ya, kalau persepsi secara umum nggak tahu juga.
Tapi kalau orang-orang Belanda di kampus gitu ya.
Teman-teman saya kadang-kadang suka nanya kayak.
Kalau puasa itu nggak boleh makan kan?
Tapi boleh minum nggak?
Pertanyaan-pertanyaan kayak gitu suka muncul kadang-kadang.
Terus cara memberikan pemahaman mereka mengenai puasa itu nggak boleh makan.
Nggak boleh minum.
Dan menahan dari hal-hal yang bisa membatalkan itu seperti apa Mbak tanggapan mereka?
Mereka hampir nggak punya ide sih apa yang bisa batalin puasa.
Kadang-kadang mereka juga nggak ngerti.
Kayak kalau orang tua kamu nggak lihat kamu puasa di sini.
kamu enggak puasa enggak puasa kan
Kan gitu. Atau kalau di mataharinya nggak kelihatan di dalam gedung.
Kamu boleh minum.
Kayak gitu sih.
Lebih ke bentuk keris ya.
Oke kalau begitu.
Terima kasih Mbak.
Ramadini, selamat melanjutkan studinya.
Terima kasih sudah ngobrol di Connected.